Mana ada sih siang-siang gini hantu.
Kalian ada-ada aja.
Ih, beneran Kak, sama itu.
Iya, aku sama Adam lihat sendiri.
Maskernya hancur kan, terus nggak ada kakinya.
Kakak lihat aja sendiri.
Kakak periksa ke dalam.
Nanti kalian ikut ya.
Tutup pakai ini, tutup.
Nggak ada siapa-siapa.
Tadi kayak ada orang.
Seterusnya bagaimana, Pak Mandor?
Kalian lanjutkan pekerjaan kalian.
Tapi ingat, jangan sampai ada yang tahu.
Siap, Pak. Siap, Pak Mandor.
Luar biasa ya.
Sudah berdiri megah kampus ini di kampung kita ini.
Iya, Pak Rete hebat.
Oh iya, Mami, kalau aku udah besar, aku main di kuliah di sini aja deh, Mi.
Hah? Ali mau jadi dokter?
Iya Mi, kalau udah gede.
Iya, pokoknya semua didoain sama Mami biar bisa kuliah di sini.
Tapi inget ya, kalau mau jadi dokter sekolahnya harus yang rajin.
Terus Ali jangan lupa juga doain Mami biar punya banyak rezeki buat nyokolain Ali di sini.
Selamat datang, Imron. Ya.
Adik-adik semua.
Barudak, ini adalah Pak Imron.
Ketua yayasan di sini.
Ini barudak ceng ceremen.
Dina, tolong dibawa adik-adik semua keliling kampus.
itu tuh kakaknya mau ngajak lihat lihat kampus
Kampus agensi.
mak mak mak
Suka ya kuliah di sini?
Pasti dong. Soalnya di sini itu dosennya baik-baik, fasilitasnya bagus, dan yang paling penting.
Sih deket sama kosan aku.
Kak Dina kosannya di Tante Messi kan?
Kak, itu ruangan apa?
Oh, itu laboratorium bedah. Tapi kita nggak bisa masuk dalam, cuma bisa dari luar. Nggak apa-apa kan?
Udah, ayo. Ayo, ayo. Eh, Kak, boleh gak kayak aku nanya sesuatu, Kak? Kalau di sini bidang kedokterannya ada apa aja, Kak?
Di sini banyak kedokteran anak, kandungan, bedah. Pokoknya di sini banyak deh. Kalau kakak di bidang
Apa? Kakak masih S1, kedokteran umum, Dek. Oh.
Oh gitu ya, Kak. Ayo, ayo buruan kita jalan ah.
Nanyanya banyak banget. Sabarlah, Tur. Kamu juga anak-anak, maklumin kek. Kak, kantin di mana, Kak?
Itu bantal apa perut? Apa gentong, Dam?
Aku kan pengen.
Rafa, kamu temenin aku ya. Ya Dam, aku temenin kok.
Tuh, kantinnya di situ. Kalau kalian pengen ke kantin, nanti diantar sama
kok gue sih dia
Lah.
Kok gue sih, Di?
kok gue sih dia
kok gue sih dia
gue duit dari mana
Ya duit lo lah, kan lo sendiri yang gak mau ditanya-tanya.
Ya udah, kalau gitu Rafa sama Adam ikut kakak ya. Dan yang lainnya ikut kakak Dina keliling-keliling kampus lagi.
yaudah kalian jalan duluan ya
kalian belok kiri aja ya
yaudah kalian jalan dulu ya
yuk yuk yuk

Kayaknya orangnya lagi sakit ya, Rafa.
Kamu kenapa? Sakit ya?
Bukan ngantuk kali, udah.
Bangun kan, Opa?
hantunya gak ada kakinya
Mana ada sih siang-siang gini hantu.
Kalian ada-ada aja.
Ih, beneran, Kak.
Iya, aku sama Adam lihat sendiri.
Maskernya.

kakak liat aja sendiri
Serem.
Kakak lihat aja sendiri.
Kakak nggak percaya.
Kalau gitu kakak periksa ke dalam.
Di mana ada?
Gak ada kan hantunya?
Kalian pasti ngerjain kakak ya.
Di situ, Kak.
di situ kak
Ada itu tuh.
Lihat tuh kan.
Tadi beneran ada.
Kita cari teman kalian aja.